Gue gak seberuntung elu, Di.
Yang bisa memiliki seseorang wanita yang lo cintai.
Riri, karena kondisi kamu belum pulih benar.
Papa minta kamu dan Andi tinggal di rumah Papa.
Riri harus pulang sama Andi karena Andi adalah suaminya.
Lagian Tanti juga udah siapin semuanya untuk kepulangan Riri.
Kalian tidak bisa ngurus Riri. Saya takut akan terjadi sesuatu lagi.
Enak aja. Kamu tanya aja sendiri sama Riri.
Apa iya saya seperti itu?
Titip ya.
Jagain adik gue ya.
Suster, pasang lagi infusnya ya.
Pak, kalau ada apa-apa nanti segera hubungi saya aja ya.
Bagaimana keadaan Riri?
Mantu mau meninggal, Ibu Iren baru datang. Hebat.
Biar mereka tahu kalau mereka tidak pernah care selama ini pada.

Dari mana saya bisa tahu kalau Riri

kalau riri sekarat
kalau riri sekarat
gak ada yang ngasih kabar ke saya

gak ada yang ngasih kabar ke saya
Untung Tanti kasih tahu.
Satupun dari kalian yang mau telepon saya mau ngasih tahu.
Gak ada kan?
Lagian kamu nuduh seolah-olah saya yang menyebabkan Riri sekarat.
Justru dia kabur dari rumah itu karena dia sudah tidak betah.
Dan merasa tertekan.
Boleh gak sih kalian?
Ini kan rumah sakit, gak usah ribut.
Kata siapa Riri tertekan di rumah saya?
Orang justru dia yang seenak-enaknya aja.
Mama jangan marah-marah di sini.
Yang terpenting sekarang.
Mama doakan Riri biar cepat membaik.
Tanti, aku nyaris kehilangan adikku.
Dan aku gak mau kehilangan kamu juga, Tan.
Dasar sombong. Saya.
Yakin dia salah satu orang yang membuat Riri tertekan.
Dan menjadi seperti ini.
Udahlah, Pa.
Dia boleh marah sama saya, boleh dendam sama saya.
Karena saya menyebabkan suaminya meninggal.
Tapi Riri gak ada urusannya sama sekali.
Kenapa dia begitu benci sama Riri?
Pah, boleh nggak kita fokus sebentar aja ke anak kita?
Riri itu lagi koma.
Paling nggak kita fokus supaya gimana cara.
Riri selamat itu aja dulu.
Alhamdulillah, akhirnya kamu sadar juga.
Atas semua kesalahpahaman malam itu.
Membuat kamu pengen bunuh diri.
Aku bunuh diri.
Lepasin deh.
Aku mati sekarang.
Aku bersyukur kamu sudah kembali.
Aku mencintai kamu.
Pasti Haris yang membawaku ke rumah sakit.
Dokter pasti akan memeriksa kondisi Riri.
Dan memberitahu Andi.
Soal anak di dalam kandungan Riri.
Aku harus mencegahnya.
Kondisi istri Anda sudah membaik.
Ada yang pengen gue omongin di depan sama lo.
Gue mau tau kondisi Riri secara keseluruhan dulu.
Tapi ini juga penting apa yang gue omongin.
Aku sama dokter aja gak apa-apa kok.
Kamu gak apa-apa sendiri?
Gimana keadaan kandunganku?
Semuanya baik-baik saja.
Makasih ya, Dok.
Ada apa sih, Mas?
Kayaknya penting banget.
Kayaknya gue pengen cerai sama Tanti.
Gue gak punya alasan lain buat ngajak Andi ke sini.
Kecuali masalah ini.
Mau cerai sama Tanti.
Lu gak mau pikir matang-matang dulu, Mas?
Gue udah pikirin ini baik-baik.
Lagian gue waktu nikah sama Tanti bukan keinginan gue.
Tapi mama yang memaksa gue.
Karena Mama udah berjanji sama ibunya Tanti.
Untuk menjodohkan gue sama dia.
Gue itu bukan boneka yang bisa menjalankan sumpah mama selamanya, Din.
Sama perasaannya dia.
Itu dilakukan sama dua orang yang saling mencintai.
Gue gak cinta sama Tanti.
Selama ini gue emang udah berusaha untuk mencintai dia.
Gue gak seberuntung elu, Di.
Yang bisa memiliki seseorang wanita.
Yang lo cintai.
Karena kondisi kamu belum pulih benar.
Papa minta kamu dan Andi tinggal di rumah Papa.
Riri harus pulang sama Andi.
Karena Andi adalah suaminya.
Lagian Tanti juga udah siapin semuanya untuk kepulangan Riri.
Kalian tidak bisa ngurus Riri.
Saya takut akan terjadi sesuatu lagi.
Saya nyiksa menantu saya.
Kamu tanya aja sendiri sama Riri.
Apa iya saya seperti itu?
Sudah, mah, udah dong.
Jangan berkelahi di sini.
Biar Riri yang mutusin ya.
Dia mau tinggal di mana?
Aku masih trauma dengan Tanti.
Sikap Tanti akhir-akhir ini berubah.
Aku mau pulang ke rumah mama papa aja.